Bagi Anda pecinta durian, harus mencoba rumah makan durian Jatohan Haji Arif di Serang, Banten.
Di sini aneka jenis durian hingga menu olahannya bisa Anda cicipi.
Letaknya berada di antara Kabupaten Serang dan Pandeglang.
Suasana yang disuguhkan di sini adalah bangunan tradisional saung.
Jadi Anda harus melepaskan alas kaki Anda untuk menikmati durian favorit.
Pertama masuk ke rumah makan Durian Jatohan Haji Arif ini, kita tidak disuguhkan menu.
Tapi kita langsung harus memilih durian mana yang mau kita makani.
Durian Haji Arief ini sudah berdiri sejak
Dulu tempat ini hanyalah sebuah gubuk di pinggir jalan raya Serang Pandeglang.
Dan hanya menjual buah durian saja.
Namun kini sudah menjadi
Lokasi wisata kuliner yang didukung langsung oleh Dinas Pariwisata Banten.
Haji Arief itu di pinggir jalan dulunya kecil, belum sebesar ini.
Dulu masih di pinggir jalan banget.
Dulu itu kami menjajakannya nggak kayak gini, Kak.
Kami itu masih buah butiran.
Dan orang itu sudah lewat, mundur lagi, penasaran.
Buah durian kok wangi banget katanya.
Menurut pengunjung, durian di sini sudah pasti enak dan manis.
Dari tahun 2009 sampai sekarang rutin ke sini.
Meskipun belum musim durian, namun DJHA selalu bisa memberikan rasa terbaiknya.
Namun bila sudah musimnya, yaitu Desember hingga Februari,
Harganya bisa lebih murah dengan stok durian yang melimpah.
Nah, gini nih, makan duren.
Jadi kita campur durennya ini ke dalam cangkir kopi.
Terus baru deh kita cicip di sini.
Jadi ada rasa-rasa pahit kopinya, tapi manis duriannya tetap terasa.
Ratu Nabila, Robin Kitt, Serang, Banten.